Selamat datang di Labuan Bajo.
Destinasi wisata eksotik di Indonesia.
Kalian tahu nggak sih apa saja fakta unik Labuan Bajo?
Pertama, asal-usul nama Labuan Bajo.
Labuan Bajo itu nama kelurahan.
Iya, kamu gak salah baca kok.
Labuan Bajo pada dasarnya merupakan nama kelurahan di Nusa Tenggara Timur.
Labuan Bajo berarti pelabuhan orang Bajo.
Di sini ada 4 suku loh.
Suku Manggarai, suku Bajo, suku Mbojo, dan suku Bugis.
Fakta kedua, apalagi kalau bukan Pulau Komodo.
Taman Nasional Komodo di Labuan Bajo menawarkan pemandangan alam yang menakjubkan.
Dan pastinya ada komodonya loh.
Hewan yang dilindungi.
Tahu nggak sih, pulau ini ditetapkan masuk dalam situs warisan dunia UNESCO.
sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Nah, fakta terakhir.
Eits, jangan lupa kopinya ya.
Apalagi kalau bukan julukan kota seribu sunset.
Di Labuan Bajo, kalian bisa menyaksikan pemandangan sunset dari sudut mana pun di pulau ini.
Salah satunya dari pantai.
Hingga dari atas kapal.
Keindahan Labuan Bajo memang tidak ada habisnya.
Di sini banyak banget aktivitas yang kamu bisa eksplorasi.
Menikmati eksotisme dari ketinggian hingga menyelam ke laut yang dalam.
Gimana? Indah bukan?
Jangan lupa tambahin Labuan Bajo di next liburan kamu ya.